Presiden Joko Widodo menghadiri buka puasa bersama dengan relawan Golkar Jokowi.
Dan sejumlah pegiat media sosial dalam rangka sosialisasi persiapan Indonesia.
Menghadapi revolusi industri generasi keempat atau revolusi industri 4.
Acara ini digelar di DPD Partai Golkar DKI Jakarta Rabu sore.
Selain sejumlah elit Partai Golkar dan relawan Golkar Jokowi.
Sejumlah anak muda pegiat media sosial dan dunia digital pun turut hadir dalam acara ini.
Dalam sambutannya, Jokowi sempat menyinggung soal kesiapan Indonesia menghadapi revolusi industri keempat.
Menurut Jokowi, terkait hal ini Kementerian Perindustrian telah mempersiapkan roadmap.
Dengan meluncurkan gerakan Making Indonesia 4.0.
Dan Jokowi juga menekankan pentingnya peran anak muda untuk mewujudkan keberhasilan revolusi ini. 2018 di Kino.
Revolusi industri 4.0 itu akan memberikan dampak kecepatan.
Perubahan hampir 3.000 kali dibandingkan revolusi industri yang pertama.
Artinya sebentar lagi betapa perubahan itu akan begitu sangat cepatnya.